Jika MK akhirnya memutuskan soal batas usia capres-cawapres ini dan mengabulkan gugatan Partai Garuda dan juga gugatan-gugatan yang lain.
Jeda kompetisi. Dan hari ini kita kembali.